Kalau anak saya, di mata saya.
Anak yang soleh ya.
Dia juga udah.
Kalau untuk agama dia.
Kita juga harus ikhlas.
Kita nggak bisa menyalahkan.
Dari pihak mana.
Sehat, tapi dikabarinnya.
Pulang sekolah udah nggak ada.
Itu yang bikin kita.
Anaknya yang soleh.
Apalagi sekarang dia lagi.
Seminggu tuh bisa 2 kali, 3 kali.
Sampai hari Minggu pun.
Itu aja sih dari saya.
Ada salah-salah kata.
Buat teman-teman media.
Udah bantu takziah.
Pak, Bapak kapan terakhir kontak dengan
Saya terakhir kontak.
Jumat minggu lalu.
Kebetulan saya kan kerjanya di
Jadi pulangnya juga.
Jumat kemarin dia nginap.
Ke kontrakan di mes di.
Jumat sore udah.
Mamanya ke Cengkareng.